Presiden Joko Widodo meresmikan pembangkit listrik tenaga mesin gas Nabire 20 MW dan Jayapura 50 MW.
Peresmian di Nabire ini juga sekaligus menandai dimulainya aliran listrik bagi 74 desa di Papua dan Papua Barat.
Dengan dioperasikannya kedua PLTMG tersebut, Jokowi berharap kebutuhan listrik bagi masyarakat yang berada di kedua wilayah ini dapat terpenuhi.
Diharapkan hal ini juga bisa mendorong masuknya investor.
Hingga saat ini masih terdapat 3.000 desa yang belum teraliri listrik di Indonesia.
Dari jumlah ini yang paling banyak di Papua yaitu sekitar 2.000 desa.
Jokowi meyakini pada 2019 mendatang listrik akan menerangi seluruh Papua.
Meskipun untuk mewujudkannya membutuhkan anggaran yang lebih besar jika dibandingkan di tempat lain.
Hal ini karena medan Papua yang lebih sulit dan untuk membangun listrik di Papua memerlukan biaya sebesar 2 miliar per desa.
Sementara di tempat lain hanya memerlukan anggaran 1 miliar untuk satu desa.
Jokowi juga menambahkan listrik menjadi kunci investasi di Papua dalam pengembangan ekonomi tanah Papua.
Tadi langsung saya perintah kepada Pak Menteri SDM dan nanti dengan PLN untuk segera diselesaikan yang di sini 2000.
Tadi Pak Menteri sudah menyanggupi tahun depan.
Bukan saya ya, Pak Menteri ya, diingat-ingat ya.
Pak Menteri tahun depan menyanggupi desa.
Di tanah Papua sebanyak kurang lebih 2.000 akan teraliri listrik.
Baik listrik PLN maupun listrik yang memakai solar cell.